Tenaga kesehatan di Kabupaten Pacitan, Jawa Timur menjadi sasaran vaksinasi booster kedua.
Program vaksinasi ini ditargetkan akan rampung sepekan ke depan.
Bertempat di Puskesmas Tanjung Sari, Pacitan, Jawa Timur, tenaga kesehatan mulai menjalani vaksinasi dosis keempat pada Jumat pagi.
Jenis vaksin yang disuntikan yaitu Moderna dan Pfizer atau menyesuaikan dengan vaksin terakhir yang diterima para nakes.
Tak hanya terpusat di Puskesmas Tanjung Sari, Kepala Dinas Kesehatan Pacitan mengatakan bahwa vaksinasi untuk tenaga kesehatan diselenggarakan di seluruh puskesmas se-Kabupaten Pacitan.
Dengan sasaran sebanyak kurang lebih 400 nakes per hari.
Dari data terbaru Dinas Kesehatan Pacitan, saat ini cakupan vaksinasi dosis pertama sudah mencapai 88%, dosis kedua 81%, sementara dosis ketiga 19%.
Nah, total semuanya untuk nakes.
Baik itu di rumah sakit maupun di puskesmas, serta yang di swasta, untuk tenaga nakes kesehatan.
Ini totalnya sekitar 2.500.
Kemudian dimulai hari ini, kemudian besok.
Insya Allah nanti selama seminggu depan ini segera.